Bisa ngomong kayak gitu? Ayah, apa dia cinta?
Mereka cinta banget satu sama lain.
Kalau Ayah sama Raka cuma ayahnya yang suka, Rakanya enggak.
Lu udah merusak hubungan orang, kebahagiaan orang.
Dan mereka ini udah mau nikah, men.
Itu bedanya sama gua.
Jadi menurut gue sih sekarang lebih baik ya.
Nggak usah dipaksain lah, ya kan.
Udahlah, jangan ganggu mereka berdua lah.
Gitu loh, gimana? Udah bisa nangkep belum kira-kira?
Sekarang gue mau tanya sama lo ya.
Boleh, boleh, silakan.
Seandainya Raka sama Ayah masih saling mencintai,
Lo rela ngelepas ayah buat Raka?
Udah, lo nggak perlu jawab.
Gue udah tahu jawaban lo.
Iya, lo tahu ya.
Ya udah deh, gue.
Maaf udah ganggu nih malam-malam.
Tapi kalau bisa lo jangan ganggu lagi lah yang
Terusin aja perjuangan.
Sakti nggak mau ngelepasin Talita.
Kok dia gitu sih, Sat?
Aku aja sebel sama dia, apalagi Nontalita.
Coba yang berhubungan langsung sama dia.
Ya udah nggak usah lah.
Biar dia tenang dulu.
Udah tenang semua, kita ngomong lagi sama dia.
Sekarang kita pulang dulu aja.
Tenang aja, selesai beres.
Nyebelin ya, San.
Aktif-aktif sih.
Talita nih nggak aktif-aktif nih.
Ya, mungkin dia lagi sibuk.
Udah, kamu tuh nenek bercanda.
Sensitif banget sih.
Sebel banget sih nenek ya.
Pelan-pelan ya, Pak ya.
Ke atas terus, terus lagi dikit lagi.
Bagaimana kondisi Om, Tante?
Sudah ada perkembangan?
Lihat, tangannya udah bisa bergerak.
Banyak sekali kemajuan Sakti.
biayanya juga sudah
terima kasih nenek
terima kasih nenek
terima kasih nenek